Kalau Mamah tahu, juga Mamah nggak akan kasih tahu.
Lagian kamu mah plin-plan ya, Tut.
Kemarin bilang gak suka, gak cinta.
Cuma supaya bisa berangkat ke Korea aja.
Tapi sekarang kepikiran.
Ya kamu pikir apa yang bisa kamu kerjain.
Apa yang kamu pikirin sekarang itu menentukan apa yang kamu dapat di kemudian hari.
Tapi bukan soal si Sobri.
Bapak kan sudah bilang, tidak boleh terima tamu kalau bapak sedang tidak ada di rumah.
Tapi Febri kasihan.
Sama Edward.
Dia cuma minta ngerjain PR.
Kamu itu perempuan, Edward itu laki-laki.
Masuk ke dalam rumah. Mau jadi apa?
Febri sekarang ngerasain apa yang Edward rasain.
Karena Febri pernah ngalamin waktu ibu sama bapak lagi berantem.
Pikiran Edward lagi kacau gara-gara ibu bapaknya berantem.
Mendingan dia main di sini sama Febri daripada dia ke warnet main game.
Siapa tahu dia sekarang bukan pulang ke rumah.
Masuk kamu.
masuk kamu ke kamar
Bapak keluar sebentarnya, ada yang ketinggalan.
kamu tuh dari mana

yaudah yuk pulang
Edward, ini uang jajan.
Ini uang jajan kamu.
Nek, Edward berangkat sekolah dulu nya.
Mak, Aceh nganter Edward sekolah dulu ya.
Si Aceng dimarahin lagi atuh.
Gara-gara Mas Suha tidak marahin Aceng.
Saya jadi kesiangan nih.
Neng jalan ya, Mak.
Ya. Besok jadi kan?
Iya, insya Allah.
Denny berangkat dulu ya, Pak.
Kang, Neng nganterin Denny ke sekolah dulu ya.
Merasa benar itu salah.
Merasa salah itu.
Salah ya salah.
Benar ya benar.
Sobri berangkat dulu, Pak.
Ajaklah Tuti jalan-jalan.
Boleh jadi kamu teh merasa Dede lebih cantik.
Tapi fisik itu sifatnya fana.
Kalau kamu mencintai Dede karena fisik.
Begitu waktu merusak kecantikan itu.
Kalau bapak menyuruh kamu tuh nikah sama Tuti untuk kepentingan bapak.
Tapi kalau untuk kepentingan kamu.
Untuk yang terbaik buat kamu.
Karena tugas orang tua itu memberikan yang terbaik buat anaknya.
Luangkanlah waktu buat Tuti.
Kenali dia.
Kamu teh nanti lebih mencintai Tuti daripada si Dede.
Sobri berangkat dulu.
insya allah tanggal dua puluh pak
Pak. Iya. Mams.
Supaya kita itu bisa di.
Ingat terus sama orang.
tersei banyaknya sudah
Aku tuh serius nanyanya.
Aku kan pengen diinget-inget terus sama Sobri.
Kalau Mamah tahu, juga Mamah nggak akan kasih tahu.
Lagian kamu mah plin-plan ya, Tut.
Kemarin bilang gak suka, gak cinta.
Cuma supaya bisa berangkat ke Korea aja.
Tapi sekarang kepikiran.
Moms, kan aku bingung kalau di sini mau ngapain.
Ya kamu pikir apa yang bisa kamu kerjakan.
Apa yang kamu pikirin sekarang itu?
Menentukan apa yang kamu dapat di kemudian hari.
Tapi bukan soal si Sobri.
Udah ah, Mama mau ke rumah EM.
Kamu mau ikut nggak?
Enggak, Mams. Aku mau ngaji aja.
Kan sekarang aku udah mulai bisa ngaji.
Ya udah bagus kalau gitu.
Tapi pulang jangan lama-lama.
Saya mau tanya, Mak.
Gimana caranya supaya EMT percaya sama Aceng?
Aceng teh sayang, Mak.
Cinta sama EM.
Kamu cuma cinta sama diri kamu sendiri, Ceng.
Yang kamu pikirin setiap hari cuma diri kamu sendiri.
Emang pernah kamu mikirin Edward mau jadi apa?
kecengte sayang mak
Edward itu seperti biji yang dijatuhkan burung.